Mantan Menteri Koordinator Kemaritiman Rizal Ramli Rabu pagi.
Memenuhi panggilan penyidik Polda Metro Jaya terkait kasus dugaan fitnah.
Dan pencemaran nama baik yang dilaporkan oleh Partai Nasional Demokrat.
Rizal Ramli mengaku tidak bermaksud mencemarkan nama baik Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh.
Bersama sejumlah kuasa hukumnya, mantan Menko Maritim Rizal Ramli Rabu pagi.
Mendatangi gedung Direktorat Reserse Kriminal Umum Polda Metro Jaya.
Dia datang untuk diperiksa sebagai saksi kasus dugaan pencemaran nama baik dan fitnah.
Dalam program di dua televisi swasta yang kemudian dilaporkan Partai Nasdem.
Dalam pernyataannya, Rizal menyatakan tidak bermaksud untuk mencemarkan nama baik.
Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh.
Kami bersama teman-teman lawyer, sebetulnya yang mau datang banyak sekali.
Karena total ada 1.520 lawyer.
Yang komit membantu kami secara pro bono dan gratisan.
Saya betul-betul bangga, ternyata lawyer-lawyer hati nuraninya itu masih clear.
Kuasa hukum Rizal Ramli, Otto Hasibuan, mempertanyakan pemanggilan kliennya oleh penyidik.
Menurutnya, penyidik seharusnya melakukan penyelidikan sebelum menaikkan status kasus tersebut menjadi tingkat penyidikan.
Dalam kasus ini terus terang aja kami melihat bahwa.
Sebenarnya ada panggilan kepada Pak Rizal, itu langsung penyidikan.
Sebagaimana kita tahu, sebenarnya menurut hukum itu sebelum dilakukan penyidikan harus dulu dilakukan penyelidikan.
Partai Nasdem sebelumnya melaporkan Rizal Ramli yang dituduh melakukan pencemaran nama baik dan fitnah.
Atas pernyataannya di acara dua televisi swasta.
Dalam pernyataannya, Rizal Ramli menilai Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh bermain dalam kebijakan impor pemerintah.